Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno meresmikan gedung OKOC Global Office di kawasan Epicentrum Rasuna Said, Jakarta Selatan pada Rabu pagi.
OKOC Global Office akan disewakan bagi para UMKM peserta program OKOC dengan harga yang terjangkau.
Mengusung konsep co-working space, gedung OKOC Global Office berdiri di tengah kawasan padat perkantoran.
Nantinya gedung ini bisa digunakan para peserta UMKM yang masuk dalam program OKOC.
Dalam promosinya, gedung disewakan dengan harga 3 juta rupiah per tahunnya.
Tidak hanya ruangan kerja, tapi gedung ini juga punya food court yang disewakan bagi pengusaha kecil menengah di bidang kuliner.
Diharapkan dengan lokasi yang strategis bisa menarik minat para pengusaha untuk masuk dalam program OKOC.
Kita saring, kita kurasi, dan harus menjadi anggota dulu sehingga mereka mendapatkan pelatihannya dulu, pendampingannya dulu. Begitu mereka sudah baik, mereka terpilih tadi seperti tadi.

Hongkong.